Acara hitung mundur 100 hari jelang Piala Dunia Usia 20 digelar PSSI di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada Kamis.
Acara ini turut dihadiri Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali, pelatih Timnas U20 Shin Tae-yong, hingga perwakilan pemain.
Prosesi hitung mundur ditandai dengan tendangan penalti oleh Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan alias Iwan Bule dan juga Sintayong.
Menpora Zainuddin Amali berperan sebagai penjaga gawang.
Dalam acara ini, Ketua PSSI dan Kemenpora juga membahas mengenai penyelenggaraan turnamen agar dapat berjalan dengan sukses.
Kita berharap dari U20 di Indonesia ini juga akan lahir pemain-pemain top dunia seperti yang sudah.
Kita persiapkan semuanya dengan matang, dengan maksimal.
Ya, saya sampaikan tadi kepada Pak Menteri, ini bukan karena pekerjaan PSSI Federasi maupun pemerintah, Pak Menteri, semuanya. Ini.
Harus didukung oleh seluruh.
Sementara itu di tempat terpisah, Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo berharap wilayah-wilayah rawan konflik yang akan menjadi tempat pertandingan harus siap melakukan penjagaan sesuai dengan standar FIFA.
Kemudian ditransfer ke rute di sehingga di wilayah-wilayah yang nanti akan digunakan untuk pelaksanaan pertandingan semuanya.
Piala Dunia U20 sendiri akan dihelat di Indonesia pada 20 Mei hingga 11 Juni 2022.
Turnamen tersebut akan dihelat di enam kota yang berbeda.
Tim Liputan CNN Indonesia.